Tertulis bahwa dia akan pulang.
Dan kebetulan di situ tertulis nama Ibu Andin Karisma Putri.
Jadi beliau bertanya langsung pada saya apakah
Apa pun yang terjadi, kuatkanlah saya.
Karena bisa bertemu lagi dengan Mas Al.
Itu adalah satu keajaiban terbesar dalam hidup aku.
Apa kamu tidak mengenali aku, Mas?
Andini Karisma Putri.
Aku panggil dokter dulu sebentar, sebentar.
Pasien jangan terlalu banyak tipus dulu.
Jangan dipaksakan untuk mengingat ya, Bu.
Sudah terlalu banyak.
Beliau cerna saat ini.
Tadi suami saya kenal sama saya, dok.
Tapi maaf, tolong Ibu keluar sebentar.
Gimana nih?
Tadi aku ketemu sama Mas Al terus.
Dia sebut nama aku.
Dia sebut nama Andin Karisma Putri.
Tapi masa dia nggak bereaksi apa-apa.
Makanya aku bingung apa Mas Al kenal aku apa enggak.
So abis itu Mas Al langsung sakit, sakit kepalanya.
Makanya sekarang langsung ditangani sama dokter.
tidak ada yang bisa diberikan
Baik begini, ibu-ibu dan bapak.
Seperti yang sudah saya sampaikan sebelumnya kepada Ibu Andin.
Bahwa Pak Aldebaran mengalami.
Amnesia dan beliau tidak ingat apa pun.
Kecuali kejadian setelah amnesia.
Dan menurut dua penyintas lainnya.
Kejadian itu sekitar 2-3 bulan lalu.
Tapi tadi.
Dia manggil nama saya dong.
Perihal itu, Bu.
Saya sudah bertanya langsung sama Pak Aldebaran.
Nyatanya bukan karena beliau mengenal Ibu.
Tapi dia cuma baca tulisan-tulisan di kertas.
Dan di kertas itu juga tertulis bahwa dia akan pulang.
Dan kebetulan di situ tertulis nama Ibu Andin Karisma Putri.
Jadi beliau bertanya langsung pada saya.
Apakah ibu itu orang yang ada di tulisan tersebut.
Berarti artinya.
Sama saya.
Hamba yakin ujian yang Kau berikan.
nah sendiri kata residungkin instagram gendung
Cuma minta tolong ya Allah.
Kuatkan putri hamba untuk melalui ini semua ya Allah.
Jadi saya meminta kepada pihak keluarga untuk bersabar.
Dan agar jangan mendesak Pak Aldebaran.
Dengan memberikan banyak informasi.
Dan untuk kondisi saat ini.
Pak Aldebaran boleh ditemani.
Dan besok dia akan pulang.
Dan hal itu juga sudah saya sampaikan kepada beliau.
Jadi anak saya sudah boleh pulang, Pak, besok?
Tapi untuk malam ini.
Kami harus mengobservasi dulu Pak Aldebaran.
Please, lakukan yang terbaik, dokter.
Tapi pesan saya cuma satu.
Jangan paksa informasi apa pun dulu kepada beliau.
Meskipun kamu amnesia.
Dan saat ini kamu tidak mengingat aku.
Aku akan tetap menemani kamu, Mas.
Dan aku akan berjuang.
Aku akan berusaha.
Tadi aku datang ke sana.
Dia masih tertidur.
Tapi aku udah.
Aku cukur.
Berarti semuanya lancar ya.
Seperti doa mama itu.
Ya, sekarang masa udah seperti.
Mas Al yang dulu lah.
Aku tadi juga.
Aku juga sempet.
Zikir juga supaya aku tenang.
Walaupun aku tahu ini bukan suatu hal yang mudah.
Untuk jalanin, tapi papa kan bilang.
Aku memang harus tenang kan.
Setidaknya kita memang harus bersyukur.
Kalau Mas Al bisa balik ke sini.
Kamu bisa menerima.
Dengan keadaan yang ada.
Aku angkat dulu sebentar ya, takutnya.
Malam ini mama belum bisa pulang.
Kamu istirahat ya.
Kamu tidur, nak.
Aku gak mau tidur kalau mama nggak pulang.
Rena harus istirahat.
Karena besok kalau mau pulang.
Mama akan bawa.